Yuk, kita pulang.
Masih ada di lintas.
Itu suara apa ya?
Kok ada yang teriak-teriak?
Eh, anak-anak, kalian tunggu di sini aja ya.
Mami mau ngecek dulu itu suara apa.
Jangan ke mana-mana loh.
Oh ya ampun.
Aku tuh gak lagi-lagi aku.
Kapok, ampun.
Maaf yo.
Cekek aja yang sebelah sono no. Oh, lu.
Pada ngapain di sini? Hah?
Bukan yang ngurusin kuntilanak itu teh.
Itu Pak RT.
Tadi kita bertiga nih.
Oh, Pak, kuntilanake gitu loh.
Serem banget bajunya putih.
Tuh kan berarti bener.
Saya nggak salah lihat.
Lagian kenapa sih kalian takut?
Percuma jadi hansip. Ah.
Saya juga takut.
Jangan-jangan Pak RT.
Ini namanya serangan.
Sekarang Pak Iwan kirim kuntilanak.
Lah kita korbannya Pak RT.
Mungkin bisa jadi tuh Pak Iwan yang berbuat semua ini.
Dalang dari semuanya ini adalah.
Pak Iwan. Oh, nalar saya.
Jalan kalau begini.
pak iwan yang berbuat semua ini

Semalam aku narik ada kuntilanak.
Nyamar dadi penumpangku lho.
Oh iyalah, orang muka kau kayak.
Yang diganggunya sopir-sopir PRT semua.
Tapi saya kemarin ditampakinnya sama pocong, bukan kuntilanak.
Dengerin dulu belum.
Kemarin gue narik nih.
Semua supir Pak Iwan itu ditampakin pocong, bukan kuntilanak.
Ini yang buat aku curiga.
Jangan-jangan ini namanya serangan balasan.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Pembalasan apa tuh?
Dia nggak tahu.
Kau jelaskan dulu.
Jadi gini, Dok.
Bos kita ngirim pocong ke lulu pade. Nah.
Pak Iwan, bos-bosnya lu, kirim kuntilanak ke kita.
Gitu aja nggak tahu.
Tapi bentar, bentar.
Pak RT kan selalu ngelak dari tuduhan.
Dan gak mau ngaku kalau dia yang ngirim pocong sampai Iwan.
Gimana dia mau ngaku?
Orang buktinya belum ada. Aduh, bodoh kali nih.
Iya, tapi gara-gara ulah Pak RT sama Pak Iwan, kita ini sopir yang jadi korbannya.
Iya benar. Benar benar.
Mending aku tak balik ae lah.
Udah, pusing. Balik. Hei, Pak Iwan.
Saya datang ke sini mau minta tanggung jawab sama Pak Iwan.
Maksudnya apa? Ngirim-ngirim pocong sama supir angkot saya lagi kerja.
Hah? Maksudnya apa?
Eh, Pak RT.
Situ duluan yang kirim pocong. Hah?
Untuk ganggu supir-supir saya ini.
Lagian siapa yang kirim kuntilanak, ha?
Jangan sembarang nuduh ya.
Ngirim-ngirim kuntilanak ke saya, ke supir saya.
Apa maksudnya? Hah?
Ngajak ribut ya? Hah?
Ajak ribut, hah? Udah.
Belah dieu dikadek.
Udah nggak usah dipisahin.
Anjing.
Papa, udah.
Udah, Pak.

Udah.

Biarin aja, udah biarin lah.
Udah, Pak, udah, Pak.
Apaan sih, Fit ah?
Sabar, Pak RT.
Eh, Dim, dengerin. Si Pak Iwan itu tuman, kebiasaan.
Ngomong suka sembarangan aja.
Masa saya dianggap mengirim pocong sama dia?
Jangankan ketemu pocong, ketemu kunti, ketemu Bu Ranti aja saya takut.
Ay.
Ini nggak bisa biarin ini.
Berani ya si Pak RT nuduh-nuduh saya.
Berapa saldo?
Ngapain saya ngirim-ngirim kuntilanak?
Nggak ada gunanya, ya kan?
lo denger nggak
Seharusnya si kuntilanak itu gangguin Pak RT.
Bukan kita kan? Ya kan? Ya kan? Ya kan?
Harusnya sih iya, Pak.
Iya benar, Pak.
Tapi kok saya merinding gitu ya, Pak?
Pak, bukan halusinasi, Pak.
Apaan sih, Pak Iwan?
Ah, lu juga ngapain, Pak Iwan?
Kunti.
Ada
Ampun si Pak Iwan.
Pokoknya nanti kita makan martabaknya di rumah aja ya.

Kan udah ada nih martabak manis sama martabak asinnya, oke?
Yuk, kita pulang.
Masih ada di atas.
Suara apa ya?
Kok ada yang teriak-teriak?
Eh, anak-anak, kalian tunggu di sini aja ya.
Mami mau ngecek dulu itu suara apa.
Jangan ke mana-mana loh.
Aku jadi penasaran, pengen lihat.
Yaudah yuk.
Mami kan suruh kita tunggu di sini.
Kenapa kalian pergi?
Iya, kata Mami kita harus tunggu sini.
Biarin aja.
Kapri.
Hah, apaan sih?
Kok rame banget.
Ih, ini ada suara apa sih?
Dari tadi ribut-ribut aja.
Eh, Bu Ranti.
Ih, suara apaan sih ini berisik?
Iya, saya juga sampai mau pulang gak jadi gara-gara denger suara.
Bu Messi.
Itu kayaknya pocong sama kuntilanak lagi berantem ya.
Bukan biasanya akur.
Aduh, jangan-jangan mereka baru putus kali.
Bener juga.
Jangan-jangan mereka backstreet gak disetujuin sama orang tuanya.
Lucu ya hantu sama hantu berantem.
Si hantunya kok nyender?
Mungkin dia butuh bahu kali.
Kayaknya dia lelah dengan kehidupan ini.
Kuntilanak nyamperin kita.
Iya, deket Ibu Ranti tuh.
Kayaknya mesti kabur sebelum dia ada deket ke sini terus dia.